Makanya John, gue sama Tisna ganti-gantian buat bantuin Ojak nyari maling mixernya.
Soliter juga ya. Bang, ongkosnya. Sama-sama, Bang. Etis, pengkhianat lu. Pengkhianat apa, Pur? Katanya lu bantuin ojek nyari maling mixernya.
Ji, kayaknya kampung kita udah kagak aman lagi dah.
Kagak aman bagaimana?
Lah, buktinya rumah si Tati kemalingan.
Untung cuma mixer.
Eh, Ji, bagaimana sih lu?
Mixer itu modal hidupnya si Tati buat bikin kue.
Ini bukan soal cuma atau kagak untung, tapi rugi.
Ngebelah kelapa pakai tali.
Salah-salah kata dimaafin kali.
Gue jadi kasihan sama si Mae.
Burung onta beda dengan burung kakak tua.
Soal cinta memang gak kenal tua.
Lama.
nih si tati
nih si tati
nih si tati
nih si tati
nih si tati
nih si tati
nih si tati
nih si tati
nih si tati
nih si tati
nih si tati
nih si tati
nih si tati
Im.
Daripada lu lari-larian mulu ngejar si Mesaro.
Udah bawa ke penghulu, kawinin dia.
Gue juga maunya begitu.
Memang siapa yang kagak mau begitu?
Dianya, si Maisarahnya.
Berarti dia masih sayang sama dirinya sendiri.
Sayang masa depannya.
Kagak ada pantasnya pisan, pantun pakai burung blekok.
Ngangas cengenges.
tolong jangan surplusaka
atau rasalah saya less
Ada apa ya?
Saya ada perlu.
Kau bukalah gerbangnya.
Udah, tapi dikunci.
Sebentar, aku bukakan.
Saya mau kredit mixer, Bu.
Kau mau yang bagus.
Apa yang murah?
Kalau bisa sih yang bagus tapi murah.
Kau harus pilih.
Yang murah apa yang bagus?

Gak bisa dua-duanya.
Saya jadi bingung.
Mau milih yang mana?
Aku pun bingung.
Kenapa kau juga bingung?
Berarti kita kompakan ya, Bu.
Jadi kau setuju dengan harga jualnya?
Kalau kau setuju, nanti kucarikan barangnya untuk kau.
Tapi yang cepet ya, Bu.
Tapi kau setuju tidak?
Iya, saya setuju.
Kalau gitu nanti sore aku ke rumah kau.
Bawa mixer yang kau mau.
Iya.
Kalian cuma berdua, cuy.
Tukang ojek cupu satu lagi mana?
Dia lagi nyari.
kita kan udah janji sama tis
Sama ojak buat bantuin ojak nyari maling mixernya.
Berarti kamu duluan, Pur.
Kan kamu yang inget.
Karena gue yang inget duluan.
Berarti lu duluan yang bantuin ojak nyari maling mixernya.
Assalamualaikum. Mak.
Mak. Waalaikumsalam.
Tadi sih.
Mana ya?
Dari tadi nggak ada.
Mau masuk rumah nggak bisa.
Mau minum nggak bisa.
Mak tahu aja. Yang dingin ya, Mak.
Kalau Ndin udah mau kerja.
Oh, jadi lu udah kerja?
Itu dia, Mak. Baru mau.
Bang, ojek bang.
Kasian juga ya kalau sampai mixernya nggak ketemu lagi.
Makanya John, gue sama Tisna ganti-gantian buat bantuin Ojak nyari maling mixernya.
Cupu-cupu solider juga ya.
Eh, Tis, pengkhianat lu.
Pengkhianat apa, Pur?
Katanya lu bantuin ojak nyari maling mixernya.
Wah, lu malah narik.
Pengkhianat gak bisa diandelin.